Dingin tau.
Ini tuh hujan.
Bisa gak sih jawab yang cepet?
Lo mau kan ke ulang tahunnya Mel?
Tante minta tolong ya.
Kamu kasih kesempatan Putri bicara dulu sama pangeran.
Lo tuh udah keren-keren, tau gak sih?
Ngapain coba hujan-hujanan?
Gue sengaja pengen ketemu.
Tapi kenapa harus hujan-hujanan kayak gini?
Lo gak takut sakit?
Emang nyawa lo ada 9?
Lo jadi kehujanan juga ya?
Ya maaf deh usus goreng.
Masih kehujanan nggak?
Udah basah kali.
Kenapa lo harus ngomong sama gue di tengah hujan?
Tapi lo mau denger kan omongan gue?
Gue bingung banget, usus goreng. Gue
Pikiran sama semua kata-kata lo. Dan jujur, gue sampai
Ngapain. Gue.
Bener bingung banget dan gue.
Gak tau gue harus ngomong ke siapa.
Gue juga gak tahu kenapa.
Gue kepingin banget ngomong sama lo.
Gue butuh pendapat lo, usus goreng.
Gue lebih baik ikutin kata bokap gue.
Nurutin semua kemauan dia.
Dan gue pergi ke ulang tahun Mel.
Atau gue gak usah ngelakuin itu semua.
Karena sekali gue ngelakuin itu semua.
Bokap gue gak akan berhenti untuk maksa gue ngikutin apa pun kemauan dia.
Gue gak pernah lihat batu bata sebingung ini.
Gue gak tahu kenapa.
Tapi semua omongan dari lo bisa nenangin gue, usus goreng.
Rizky.
Ini tante.
orang ternyata "meraui tak dipercaya
Dulu. Makasih, Tante.
Kelihatannya Rizky emang menaruh perhatian lebih sama Putri.
Pangeran mana ya? Gue gak tenang nih kalau dia belum datang.
Sabar aja kali, Mel.
Gue samperin ke rumahnya.
Mel, coba pikirin sedikit.
Lo itu tuan rumah di party ini.
Masa lo mau cabut gitu aja?
Sabar, pangeran pasti datang, oke? Kita harus ngomong apa nih sama Mel? Kalau tahu pangeran
Kalau pangeran kabur. Kasian dia lagi ulang tahun, bisa kacau acaranya. Dari awal juga udah feeling nih.
Kita berdua gak berangkat bareng pangeran, Mel.
Aduh, gue pengen banget samperin si pangeran.
Pakai hujan deras segala lagi.
Karena walaupun hujan turun dan jatuh berkali-kali.
Untuk memberi kebaikan kepada Bu.
Mungkin emang lo gak mau ngelakuin semuanya sekarang.
Mungkin berat buat lo.
Lo lakuin kali ini buat bokap lo.
Sesulit apa pun masalah yang lo alamin sekarang.
Gue yakin gak sebanding sama semua pengorbanan bokap lo.
Yang udah bokap lo lakuin dari lo lahir.
Sampai lo bisa jadi kayak sekarang.
Lo harus datang ke ulang tahun Mel.
Hargain Mel udah ngajak lo.
Hargain juga Om Alex.
Orang yang selama ini selalu berkorban buat lo.
Lo mau kan?
Datang ke ultahnya Mel.
Gue dingin tau.
Ini tuh hujan.
Bisa gak sih jawab yang cepet?
Lo mau kan ke ulang tahunnya Mel? Udah anget kan? Tadi lo bilang lo
emotions ini udah disitu
udah hangat kan
lo mau kan datang pulang tahunnya mel
Nih.
Lo ke pesta ulang tahunnya Mel pakai baju basah kayak gitu?
Gue juga gak mungkin pakai baju lo.
Kok lo gitu sih?
Udah untung Rizky bawa baju dua.
Mau minjemin lagi ke lo.
Udah pakai aja.
Supaya Ibu minta Pak Regar buat minjemin kemejanya yang warna-warni lagi.
Yaudah sini, gue ganti sekarang.
Udah malam sayang.
Ayo siap-siap semua ya.